Suster tolong bawa ke lab untuk periksa darah.
Periksa darah ya. Oke.
Abi akan baik-baik aja.
Aku yakin pasti ada sedikit petunjuk yang bisa membantuku cari wanita itu.
Aku cuma butuh cari barang pribadi milik Mas Bayu.
Yang belum sempat aku sentuh sejak Mas Bayu meninggal.
Dewi, semenjak kamu sudah tidak tinggal di rumah ini lagi,
Kami semua menganggap kamu itu orang asing.
Jadi maaf, aku gak bisa biarin kamu masuk tanpa izin dari mama.
Apalagi masuk ke kamar Mas Bayu.
Saya tinggal di dalam kamar itu 8 tahun, Nis.
Tahun selama saya menikah sama Mas Bayu.
Dan saya pergi dari rumah ini belum lebih dari satu minggu.
Saya bukan pencuri.
Saya hanya mau mengambil barang saya yang ketinggalan di dalam situ.
Saya tahu kok. Kamu gak perlu jelasin ke saya.
Kamu gak tahu kenapa yang terjadi di rumah ini barusan.
Bukan cuma kamu yang punya masalah, Dewi.
Barang-barang kamu nanti aku kemasin.
Terus aku taruh di satpam, minggu depan kamu bisa ambil.
Sekarang saya lagi banyak urusan.
Bu, tadi berapa semuanya?
Tante, gimana ya rasanya tinggal di rumah segede itu?
Pasti ada kolam renangnya kan, Tante?
Kok Abi nggak diajak ke sana sih?
Ini Bu, uangnya.
Makasih ya, Bu.
Ini apa ini?
Oh, itu makanan, Dok.
Tadi ada yang kirim dan saya yang terima.
Itu ada kartunya, Dok.
Oh, wow, sebentar, sebentar, sebentar.
Dear sayang, ini makanan kesukaan kamu.
Dan aku buat sendiri saladnya.
Aku ingat dulu kamu suka banget sama salad ini.
Selamat lunch ya.
Dan aku kangen sama masa-masa kita lunch bareng.
Buat kalian aja.
Ada nggak apa-apa, saya sudah makan. Udah.
Buat kalian aja enak kok itu makanannya.
Terima kasih, Dok.
Sama-sama. Ayo tutup pintu pas keluar. Ya.
Aku gak ada perasaan deh buat dia sama sekali.
Mau sekarang, mau ntar, gak pernah akan ada perasaan buat dia.
Bukannya ini makanan saya yang saya suruh kasih ke Mas Fahri?
Iya, Bu, tadi saya sudah sampaikan makanannya.
Tapi Dokter Fahri nggak mau terima dan dikasih ke saya.
Makanan ini saya bikin spesial untuk Mas Fahri.
Bukan buat siapa pun. Tapi Bu, ya. Jadi kayak gini cara kamu memperlakukan
Boleh gagal. Gak boleh. Ya, cara satu-satunya aku tinggal deketin Mas Fahri. Tapi kalau kayak gini caranya, keburu hartaku udah habis.
Coba kalau Mas Bayu belum meninggal.
Pasti aku bisa peras harta ini.
Gue harus cari cara lain.
Keluarga Bayu adalah keluarga yang sangat kaya raya.
Siapa tahu aja foto ini bisa membantu aku keluar dari kemiskinan.
Aku tinggal cari cara.
Dan cari target di dalam.

Tapi aku akan tetap deketin Mas Fahri.
Aku nggak mau kehilangan Mas Fahri lagi.
Sampai kapan pun kamu menolak aku, Mas.
Kamu akan tetap menjadi milikku, sayang.
Mama, aku udah beliin boneka nih Mama, Papa.
Udah bilang terima kasih belum sama papa?
Emang harus ya?
Kan aku gak minta sama papa.
Tapi Papa yang kasih.
Kalau Cherry dikasih sesuatu.
Harus bilang terima kasih.
Nanti mama dibilang gak bisa ngedidik kamu dengan benar lagi.
Terima kasih ya, Pa.
Tumben beliin hadiah buat Cherry.
Aku ngerasa bersalah.

Kayaknya aku terlalu keras.
Semoga aja rasa bersalah kamu itu.
Jadi nginget kalau kamu lagi.
Kasarin anak kamu.
Ini mau ke sana.
Suster tolong bawa ke lab untuk periksa.
Silakan.
Abi akan baik-baik aja.
Bu Dewi.
Kondisinya lagi drop.
Terus kalau seperti itu saya harus apa, Dok?
Ya Tuhan, ibu macam apa yang bertanya seperti ini?
Sementara ibu lain rela memberikan nyawanya demi kesembuhan anaknya.
Jadi begini, Bu.
Sudah waktunya Abi menerima pendonor sumsum tulang.
Ini sangat penting.
Apa mungkin ibu mau diperiksa?
Untuk menjadi seorang donor?
Siapa tahu mungkin Ibu cocok.
Untuk menjadi seorang pendonor sumsum tulang belakang,
Pendonornya harus dalam kondisi yang fit dan sehat.
Tapi ibu harus tahu kalau kondisi Abi semakin kritis.
Dan ini mungkin menjadi satu-satunya cara untuk penyembuhannya Abi.
Jadi kalau ibu siap, mungkin kita bisa melakukan.
Melakukan beberapa tes.
saya harus ke toilet dulu
Oh iya, silakan, silakan Bu ya. Yo, jagoan. Abi.
Ayo duduk sini.
Sambil kita tunggu mamanya Abi ke toilet.
Tante Dewi itu bukan mama aku, Om.
Maksudnya bukan ibu kandung kamu?
Ya Allah, berarti.
Kalau Abi terus dia itu siapa, Abi?
Kalau bukan mamanya Abi.
Siapa tantenya Abi?
Tante Dewi itu bukan siapa-siapanya Abi.
Tante Dewi itu temennya Om Bayu.
Om Bayu temennya Abi.
Sebenarnya Abi juga bingung sih.
Tante Dewi itu bidadari yang dikirim sama Allah.
Buat jagain Abi.
Berarti om dokter udah salah sangka selama ini.
Aduh, dia pasti kepikiran.
Suster mana sih?
Ya, tolong masuk ke ruangan ya.
Aduh, Abi gimana ya?
Om Dokter udah salah sangka selama ini.
Abi tunggu di sini dulu sama suster ya.
Om Dokter mau ketemu sama Tante Dewinya Abi dulu ya.
Nah, nih, pegang dulu.
Nanti aja Om Dokter tunjukin sulapnya, oke?
Jagain ya, Sus.